Saya mau ke pasar Cihideng.
Mau beli gunting kodok.
Ada yang mau dititip enggak?
Ntar kalau kita kelamaan rebutan buka pintu.
Ajat keburu pulang.
Kalau gitu emak aja deh yang buka.
Ada apa, Nak Ajat?
Saya disuruh ke sini sama mama.
Mak bukannya nawarin masuk.
Kalau gini mah.
Udah gak ada harapan lagi.
Tip butut aja dipulangin.
Mak kirain mau dapet tip bagus.
Eros senangnya sama yang butut-butut.
Kemet berangkat dulu, Bu.
Jangan lupa doa ya.
Iya, pasti tuh, Bu.
Kalau nggak ngerti teh jangan sok tahu.
Ucup datang, Bu.
Kemet jalan dulu.
Kamu sudah mulai mau usaha?
Kemet berangkat dulu, Bu.
Ibu senang lihatnya.
Kamu teh udah mulai dewasa.
Sudah memikirkan masa depan.
Kamu jalan deh.
Kemet hanya ke balai pelatihan pemuda.
Ibu teh cuma mau ngingetin lagi.
Jangan lupa doa.
Iya, Ibu, pasti.
Ada apa, Met?
Ada yang ketinggalan?
Kirain.
Ibu mau manggil lagi.
ibu mau manggil lagi
ibu mau manggil lagi
Met.
Girang.
Banget lu.
Baru mau nyari info.
Gimana udah dapet?
Kalau kita mengawali hari dengan gembira.
Kantor Balai Pelatihan Pemuda kan di sono.
Pamit dulu sama ER.
Tibang ke kantor Balai Pelatihan Pemuda.
Minta doa dulu sama Eet.
Agut bisa bikin kolam di bawah kandang ayam lu.
Dia mau biayain.
Kita tetap bisa sama-sama ya, Met.
Ogut punya kolam.
Kolam ikan.
Kolam renang yang ada ikannya.
Terserah lu aja dah.
Kita bisa berteman sampai tua ya, Met.
Tidak mungkin itu, Cup.
Aku juga gak mau besanan sama lu.
Pacar saya tidak punya.
Lama mesin jahitnya.
Gak akan ada lagi yang ngebeliin kamu barang-barang bagus.
Ajat udah gak mau lagi sama kamu.
Eros bingung masalah mesin jahit, Mak.
Udah bagus mesin jahitnya nggak diminta balik.
Emang si Kemet sanggup ngebeliin?
Eros mau beli mesin jahit yang bekas, Mak.
Gak mungkin Eros pakai ini.
Mak gak punya duit.
Minta sana sama si Kemet.
Eros ada tabungan sedikit.
Tabungan dari mana?
Uang sisa dari Bandung.
Oh, yang dikirimin aja tiap bulan.
Mesin jahitnya ditolak.
Met, surat cinta buat Eme yang semalam dibacanya Ogut.
Kamu keterlaluan, Cup.
Suratnya Ogut geletakin di meja.
Oh, saya kirain surat cinta untuk Emeh.
Kamu kasih ke nyak.
Gak segitunya juga kali ogot groginya.
Lebih dari segitu.
Gak mau punya mantu kayak Eme.
Sama omongannya sendiri aja lupa.
Apalagi sama lu.
Bisa-bisa dia lupa lagi pulang ke rumah.
Enggak, kamu bener.
Harus mengembaliin uangnya A'ajat.
Ini semua sisa uang yang Eros pegang.
Mak bener-bener gak ngerti sama kamu, Ros.
Gak ada akal sehatnya.
mas adult tiga dua
Saya mau ke pasar Cihideng.
Mau beli gunting kodok?
Ada yang mau dititip enggak?
Ajat naik sepeda.
Di pasar Cihideng kan ada toko mesin jahit.
Tolong tanyain ya, Kang.
Ada mesin jahit yang dikredit gak?